Gabungan TNI dan Polri serta pemerintah Provinsi Papua.
Sabtu siang memberikan pelayanan kesehatan gratis.
Bagi korban kerusuhan 29 Agustus.
Di kapal rumah sakit milik TNI Angkatan Laut.
KRI Dr. Suharso.
Pelayanan kesehatan bagi korban kerusuhan 29 Agustus.
Dibagi di beberapa titik.
Di antaranya di halaman kantor Gubernur Papua,
Terminal Expo Waena, dan di KRI Dr. Suharso.
Yang merupakan kapal perang Rumah Sakit Republik Indonesia.
Pengobatan ini merupakan bentuk kepedulian pemerintah.
Termasuk TNI Polri terhadap masyarakat di Papua.
Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Papua, Aloysius Giai,
Yang ikut melihat pasien di kapal rumah sakit.
Mengapresiasi pelaksanaan kegiatan tersebut.
Menurutnya layanan kesehatan sangat membantu masyarakat.
Terutama warga yang terkena dampak kerusuhan.
Selain pelayanan kesehatan, TNI juga memberikan sembako.
Kepada masyarakat Jayapura.
TNI, khususnya TNI AL kepada masyarakat Papua.
Terhadap apa yang terjadi sekian hari yang lalu.
Ri Dr. Soeharto ini memiliki kemampuan.
Untuk melaksanakan operasi medis.
Dan saat ini sudah ada 19 pasien.
Yang sudah dimasukkan ke KRI Dr. Soeharto.
Terutama masyarakat yang hari ini trauma.
Hari ini belum damai.
Saya kira dengan kegiatan-kegiatan ini.
masyarakat kita harus berpikir
Di Papua merasa memiliki terhadap bangsa kita.
Ada kepedulian dari komponen bangsa.
Terutama dari TNI.
Kami jajaran kesehatan merasa sangat terbantu sekali.
Karena kami belum bisa menjangkau semuanya.
Dan masyarakat banyak juga trauma datang ke rumah sakit.
Sehingga dengan pendekatan-pendekatan pelayanan ini.
Itu sangat luar biasa.